Masalah antara Tania dengan Aida, Anda nggak ada hubungan apa-apa. Apa yang dituduhkan Tania kepada Aida itu sama sekali nggak benar, Pak. Semua yang berhubungan dengan Tania itu ada hubungan dengan

Saya nggak perlu dijenguk sama kamu. Saya minta kamu jauhin Aksan karena dia mencintai Aida. Pergi kamu dari sini. Ibu Tania, Bu, ini ada apa, Bu?

Kesedihan kamu di sana. Karena memang biasanya kalau saya punya masalah, saya ke situ. Mari. Kondisi Bu Laras sekarang sudah semakin membaik, Aida. Sekarang hanya butuh waktu untuk mengembalikan semua ingatannya. Tapi kita
Bisa paksa itu. Kita harus sabar. Sambil kita menunggu kapan saat yang tepat untuk kita bicara sama Riza.

sampai jumpa di video selanjutnya
sampai jumpa di video selanjutnya
Aksan tiba-tiba nyuruh aku untuk jauhin Aksan. Karena dia tahu Aksan itu cuma cinta sama kamu, Da. Apa? Aku nggak tahu apa-apa soal itu. Saya ini heran sama kamu ya. Kamu ini sudah punya
Teman laki-laki. Tapi masih aja mau ngambil kekasihnya Tania. Pak Ridwan, tolong Anda bisa jaga omongan Anda, Pak. Anda nggak berhak.
Sama sekali marahin Aida. Ini masalah antara Tania dengan Aida. Anda nggak ada hubungan apa-apa. Apa yang dituduhkan Tania kepada Aida itu sama sekali nggak benar, Pak. Semua yang berhubungan dengan Tania itu ada hubungan.
Saya. Karena saya nggak mau putri saya ini sakit hati seperti ini. Pak Ridwan, apa? Bapak bilang kalau saya putri Bapak? Maaf, saya salah bicara. Tanya, sebaiknya kita pergi dari sini. Karena suasana kafe ini sudah tidak enak lagi. Karena
Kehadiran mereka. Pak Ridwan, sebenarnya apa maksud Bapak tadi?
Kenapa Bapak bilang kalau saya itu adalah anak Bapak?
Cinta itu tidak bisa dibeli.
Karena saya pernah merasakannya.
Saya pernah memaksakan cinta saya pada orang yang sangat saya cintai.
Apa wanita yang waktu itu Bapak ceritain?
Wanita yang Bapak cintai itu adalah ibu saya.
Kenapa kamu punya pikiran seperti itu, Tania?
Sebenarnya saya aja nggak tahu, Pak, siapa orang tua saya.
Oma bilang kalau orang tua saya itu meninggal dari waktu saya masih bayi.
Saya sama sekali nggak tahu bagaimana mukanya orang tua saya.
Bahkan ngelihat fotonya aja saya nggak pernah, Pak.
Oma cerita kalau foto-fotonya itu habis terbakar waktu rumah Oma kebakaran.
Selama ini Bapak begitu baik dan perhatian sama saya.
Karena Bapak adalah ayah saya.
Saya bersikap baik sama kamu selama ini.
Karena memang saya sudah menganggap kamu seperti anak saya sendiri.
Kita nggak usah bahas masalah ini lagi ya.
Pokoknya, apa pun yang saya lakukan itu nggak ada maksud apa-apa sama kamu.
Kapan sih aku boleh pulang?
Padahal aku udah ngerasa mendingan loh, tapi tetap aja nggak boleh pulang.
Mumpung aku lagi ada di rumah sakit.
Aku bisa cari sesuatu yang berhubungan dengan Aida.
Siapa tahu aku bisa gunakan untuk menyakiti dia.
Kalau Aksan nggak mau membalas dendam lewat Aida.
aku akan menjaga dia
Thank you.
Aku.
aku akan menjaga dia
aku akan menjaga dia
aku akan menjaga dia
aku akan menjaga dia
aku akan menjaga dia
aku akan menjaga dia
aku akan menjaga dia
aku akan menjaga dia
Aku
aku akan menjaga dia
aku akan menjaga dia
aku akan menjaga dia
aku akan menjaga dia
aku akan menjaga dia
aku akan menjaga dia
aku akan menjaga dia
aku akan menjaga dia
aku akan menjaga dia
aku akan menjaga dia
aku akan menjaga dia
aku akan menjaga dia
aku akan menjaga dia
ini pasti ruangannya dokter
ini pasti ruangannya dokter
ini pasti ruangannya dokter
ini pasti ruangannya dokter
Aku.
Ini pasti ruangannya dokter.
Panji. Dan berkas Aida pasti disimpan di sini.

organic biaya tersebut papa